Yunda, Yunda mau ke mana?
Rai, aku ingin menyusul Kakanda Prabu.
Aku sangat khawatir memikirkannya.
Yunda, bagaimana keadaan Yunda?

Segera aku hentikan.
rai kejar orang itu
Kuranda Ternyata kau.
Dalamku terkunci. Aku.

Kau pikir kau bisa mengalahkan?
Yunda, Yunda mau ke mana?
Aku ingin menyusul Kakanda Prabu.
Aku sangat khawatir memikirkannya.
Yunda, Yunda sebaiknya berada di sini.
Karena istana sekarang dalam masalah yang besar.
Kanda Prabu bisa mengatasi semuanya.
Tidak, aku tidak bisa berdiam diri saja.
Sedangkan Kakanda Prabu sedang dalam bahaya.
Aku harus menyusulnya.
Gawat, kalau Yunda datang membantu Kanda Prabu.
Dia akan mengganggu rencana Raka Amuk Maruko.
Mau ke mana, Gusti?
Karena keadaan di luar sedang tidak aman.
Aku akan menyusul Kakanda Prabu.
Aku tidak tenang dia dalam bahaya sekarang.
Jika Ratu Subanglarang pergi keluar istana.
Rencana yang sudah disusun Gusti Amuk Marugul bisa hancur.
mbak lampati saya akan menjaga istana
Sebagai orang yang dipercaya oleh Prabu Siliwangi.
Untuk menjaga istana.
Gusti Prabu Siliwangi.
Menginginkan Gusti Ratu tetap berada di dalam istana.
Kepalaku.
Rai.
Sakit sekali.
cepat kita akan datang ke habu
Cepat pergi sekarang.
Sandika Gusti Ratu, hamba dengan senang hati melaksanakan.
Kepalaku sakit sekali.
Rai, apa yang terjadi?
Sepertinya penyakitku kambuh.
Mungkin keadaan ini membuatku menjadi banyak pikiran, Yunda.
Aku
rai jangan berlalu
Aku
rai jangan berlalu
rai jangan berlalu
Aku
Ternyata mereka sangat lemah.
Sepertinya aku sendiri yang harus turun tangan untuk menghabisi Siliwangi.

Aku akan menang.
Aku akan menang.
sekarang kita melihat penyakit beli bangkit
Aku harus mencari waktu yang tepat.
Untuk menolong Rai Prabu Siliwangi.
Dia akan berhutang budi kepadaku.
Dia terus mengejarku.
Aku harus bersembunyi.